Jadi tadi saya juga sudah jelaskan, sebelum kita mengambil langkah tegas, kita juga.
Mendengar apa sebenarnya yang menjadi kesulitan masyarakat itu.
Tidak bisa juga serta merta kita mengambil tindakan tegas kepada masyarakat.
Dengan tidak peduli sama sekali apa yang menjadi persoalan mereka.
Oleh karena itulah dari hasil yang kita dapatkan.
Kebanyakan mereka ini untuk membuka lahan dengan cara mudah dan murah.
Kemudian kita ambillah langkah bagaimana supaya bisa mengatasi kesulitan masyarakat tersebut.
Dengan pengadaan 12 alat di masing-masing kabupaten kita tempatkan.
Kalau itu sudah kita lakukan, kita sudah sosialisasikan, kemudian juga sudah kita bantu.
Masih juga ada yang terjadi, kita tetap melakukan ketegasan untuk penegakan hukum.